Itu bukan cewek yang setia. Kamu tuh salah paham, Gung. Aku tuh gak ada apa-apa sama dia. Ya udah ikut. Agung! Lepasin. Oh, jadi ini pahlawan kesiangan kesayangannya Keisha. Sampai
Dibela-belain buat.
Gua dari belakang. Kamu tuh ngomong apaan sih? Udah deh, lo gak usah banyak ngomong. Kalau lo cowok sejati,
Lu jangan pernah nyakitin cewek lu sendiri. Mulai banyak ngomong ya.